Pasti buat aku ya?
Iya, emang buat kamu.
Banget helm ini. Ini.
Pertama kalinya Gilang bawain bunga buat aku sejak kita jadian.
Pasti Gilang udah mulai jatuh cinta lagi sama aku.
Dan udah ngelupain Lia.
Lu ngapain lewat sini sih?
Gue tuh males tuh gak ketemu sama bokap lo yang rese itu.
Oh, ada apaan sih, Mer?
Eh, asal lo tau ya.
Papa Yos tuh dilarang-larang tau gak sama Pak Fauzan buat ketemu sama ibu lo.
Eh, lu pokoknya harus bantuin papa.
Supaya papa bisa ketemu sama ibu lo.
Eh, gue udah punya rencana nih.
Cemerlang kan ide gue?
Lu kesian dong sama papa.
Papa tuh tiap hari mikirin ibu lu terus, tau gak?
Lagian juga nggak ada yang dukung kan hubungan ibu sama papa.
Jadi lu beneran nggak mau bantuin Papa Yos?
Bukan gitu maksud gue, Mer.
Ya, lu tuh egois banget tau gak?
Gue gak ngerti sama jalan pikiran lo.
Lia, gue kasih tau sama lo ya.
Pak Fauzan itu cuma papa tiri.
Sementara Papa Yos itu papa kandung lo.
Masa iya lo ngebela papa tiri lo daripada papa kandung lo?
Enggak, gue nggak mau dengerin orang yang gak punya perasaan kayak lo.
Kamu nggak perlu ketakutan seperti ini.
Aku ke sini dengan maksud baik kok.
Aku ke sini mau memberikan waktu buat kamu minta maaf sama saya.
Sebelum kamu mati.
Kamu kan sebentar lagi akan mati.
Karena penyakit kanker paru-parumu sudah menggerogoti tubuh kamu.
Sebenarnya apa salah saya sama Bu Ingrid?
Kenapa ibu masih terus ganggu saya?
Kan Ibu udah tahu kalau saya sudah menikah.
Oke, sekarang katakan pada saya.
Kalau kamu memang sudah benar-benar tidak punya perasaan apa-apa pada suami.
Saya. Ayo.
Saya sudah tidak punya perasaan apa-apa dengan Mas Yo.
Kenapa kamu tidak katakan dengan menatap mata saya?
Kamu takut kalau kebohongan kamu itu ketahuan sama saya.
Katakan sekali lagi ucapan kamu yang barusan.
Katakan dengan keras dan tatap mata saya.
Kamu tidak bisa kan?
Kamu tidak bisa, kan?
Itu artinya kamu masih mencintai suami saya.
Dasar perempuan brengsek.
lihat rambut ini
Ini rambut kamu kan? Ya? Oh.
Anterin Juwita yuk.
Juwita mau belanja.
Kenapa sih sekarang Papa deket banget sama Lia?
Tenang, tenang, tenang.
Kamu nggak boleh dong kolok-kolokan kayak gitu.
Lia itu kan sekarang udah jadi adik kamu.
Jadi udah sepantasnya kan?
Bapak juga merhatiin dia.
Dan Juwita nggak suka Papa deket-deket sama Lia.
Dia kan cuma adik tiri doang.
Lia itu sekarang udah jadi bagian keluarga kita.
Bagian keluarga yang besar.
Dan udah selayaknya kayak keluarga-keluarga yang lain.
Kita kan harus saling menyayangi.
Juwita nggak ngerti.
Kamu tahu kan apa artinya ini?
Artinya rambutmu akan rontok, rontok, dan terus rontok.
Sampai kamu akan gundul.
Dan kalau kamu gundul, wajahmu akan mengerikan.
Aku punya ide.
Aku akan membantu kamu supaya prosesnya lebih cepat.
Biar rambutmu gundul semuanya.
Tante berani nyiksa ibu.
Dasar gembel.
Dasar anak gembel, berani-beraninya kamu nantang sama saya.
Dasar kurang
Tante mau tampar dia, tampar sini, tampar.
Ibu tenang ya.
Ada Lia di sini yang jagain ibu.
Dia nggak bakal ngebiarin lagi Tante Ingrid nyiksa ibu.
Ada somainya Lia tuh.
Jajan aja yuk. Yuk.
Enggak deh, gue gak usah ikut.
Males tau gak deket-deket sama orang egois kayak dia.
Seharusnya kamu itu boleh ketemu sama dia.
Ya terus sekarang menurut kamu aku harus gimana dong?
Ya menurut aku sih.
Kamu harus pikirin matang-matang semua keputusan kamu.
Aku gak mau kamu sampai salah ngambil keputusan nih.
Lia, aku udah susah-susah kumpulin bunga ini buat kamu.
Tapi apa gunanya kalau aku nggak bisa kasih ke kamu?
Pasti buat aku ya?
Iya, emang buat kamu.
Ini pertama kalinya Gilang bawain bunga buat aku.
sejak kita berdua
Pasti Gilang udah mulai jatuh cinta lagi sama aku.
Dan udah ngelupain Lia.
Ini Lia bawa sesuatu buat ibu.
Itu emang bukan berlian asli.
Lia kan gak mampu beli berlian yang beneran.
Tapi Agung ingin sekali beli kamu batu yang asli.
Seperti berlian untuk aku.
Berlian itu kan keras.
Itu artinya sama, ibu juga wanita tegar.
Terus lihat deh, Bu.
Berlian itu batu yang paling cantik sedunia.
Sama seperti kamu.
Kamu biarpun pakai baju yang bagus atau enggak.
Tetap aja cantik.
Mau dandan atau enggak?
Tetap saja cantik.
Ibu walaupun lagi sakit, lagi sehat.
Rambutnya masih utuh atau udah rontok.
Ibu tetap cantik, Bu.
Ibu tuh cantik dari hati.
Ibu kok malah nangis, Bu?
Ibu gak suka sama kadonya?
Ibu suka banget lihat hadiah ini, Li.
Ya, tapi kenapa, Bu?
Lihat hadiah ini.
ibu jadi inget papa kamu
ibu juga suka ibu

Jadi Papa Yos pernah ngasih kado ibu kayak gitu juga?
Kata-kata yang dia ucapkan pun sama seperti kamu.
Bu, Ibu jujur aja deh sama Lia.
Ibu semua masih sayang kan sama Papa Yos, masih kangen kan?
Kalau saja penyakit ibu ini.
Merenggut nyawa ibu.
Dan ibu meninggal tanpa sempat ketemu dengan papa kamu.
Itu adalah kesalahan terbesar buat ibu.
Dan ibu akan menyesal selamanya.
Papa mohon penuhi permintaan Papa.
Papa betul-betul ingin ketemu dengan ibu kamu, Lia.
Lia nggak bisa bantu.
Apa Papa harus sujud sampai ke tanah?
Supaya kamu penuhi permintaan Papa.
ya udah lia janji mengamatin papa ya
pa mama mama moah mama moah i do not care at all
Jam 8 malam, setelah jam besuk selesai.
Papa nunggu ibu di taman.
Aku harus kasih tau papa.
Alhamdulillah aku bisa ketemu dengan kamu, Ran.
Kamu kelihatan pucat.
Lebih tepatnya, saya sedang berjuang.
Tapi saya yakin saya pasti sembuh.